Berwisata alam di Jakarta menjadi kegiatan yang sulit dilakukan mengingat semakin minimnya ruang terbuka hijau.
Komunitas Kemangtir Jakarta menawarkan masyarakat umum untuk merasakan menanam mangrove di pesisir Jakarta secara swadaya.
Peserta juga diberi pendidikan tentang manfaat tanaman mangrove.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Business kali ini.
Saya Alfian Raharjo, pastikan keputusan bisnis Anda bersama CNN Indonesia Business.
Orang dari berbagai kalangan begitu menikmati menanam mangrove di Pantai Marunda, Jakarta Utara, Minggu pagi.
Mereka menggali pasir di tengah gelombang pantai untuk menanam mangrove.
Tak hanya melakukan penanaman, mereka juga diberikan edukasi oleh komunitas Kemangtir Jakarta tentang kelestarian lingkungan.
Beberapa peserta mengaku ini adalah pengalaman pertama dalam menanam mangrove.
Kalau buat pengalaman nanam mangrove ini pengalaman pertama.
Kesannya pertamanya seru, kedua ya.
Senang bisa ikut berpartisipasi buat menjaga lingkungan.
Otomatis juga ini kan buat Jakarta, kita tahu lah kayak banjir-banjir gitu kan.
Ini kan salah satu manfaatnya kan bisa buat menahan abrasi atau banjir Jakarta juga.
Kesannya seru, terus mengedukasi juga.
Terus kita maksudnya juga tahu kan gimana cara nanam mangrove, terus manfaat mangrove juga.
Terus saya juga baru tahu ternyata bunga mangrove itu bisa dijadiin sirup sama dodol.
Kegiatan tanam dan pelihara mangrove atau ketapel ini rutin dilakukan 2 hingga 3 bulan sekali.
Kegiatan ini bertujuan meningkatkan kesadaran masyarakat Jakarta tentang manfaat tanaman mangrove.
Tujuannya kita ingin ngenalin mangrove ke teman-teman anak muda.
Sekarang kan banyak juga nih yang suka berkegiatan lingkungan, kegiatan outdoor.
Jadi kita pengen kenalin ke teman-teman selain ada gunung dan laut, kita juga punya pesisir yang bisa kita tanamin sama tumbuhan.
Itu jenis mangrove ini yang kita tanam.
Kemangtir Jakarta menjaring pesertanya secara sukarela melalui sosial media.
Untuk mengikuti kegiatan ini, setiap peserta wajib berdonasi sebesar Rp20.000 yang diperuntukkan untuk membeli bibit dan perizinan penanaman.
Seperti inilah kesulitan dalam menanam mangrove.
Karena tidak hanya menanam, tapi kita juga harus mengantisipasi dengan ombak yang datang di pesisir.
Namun, menanam mangrove juga dapat menjadi sensasi tersendiri.
Selain itu, menanam mangrove juga menjadi alternatif wisata Anda sekaligus mengedukasi tentang kelestarian lingkungan.
Reza Ramadan, Jakarta.